Empat anggota FPI pengancam Mahfud MD ditangkap Polda Jawa Timur.
Para tersangka ini mengancam akan membunuh Menko Polhukam Mahfud MD.
Melalui konten YouTube dan menyebarkan ancaman tersebut di media sosial.
Akibatnya keempatnya terancam hukuman 6 tahun penjara.
Minggu siang, empat anggota FPI berinisial MN, AH, MS, dan SH warga Pasuruan tak berkutik.
Ketika digiring petugas dari Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Jawa Timur.
Mereka ditangkap dan ditetapkan sebagai tersangka atas kasus pengancaman pembunuhan.
Terhadap Menko Polhukam Mahfud MD melalui konten YouTube dengan akun Amazing Pasuruan.
Yang dibuat oleh salah satu tersangka MN.
Video dalam akun YouTube itu kemudian disebarkan melalui media sosial oleh ketiga tersangka.
Akibat perbuatan yang dilakukan, empat tersangka dapat dijerat dengan pasal berlapis.
Karena melontarkan pengancaman dan ujian kebencian mengandung unsur SARA.
Dengan ancaman hukuman 6 tahun penjara.
Ya, kalau motif dari keterangan mereka bahwa mereka simpatisan dari organisasi massa tersebut.
Kemudian dalam grupnya ya, saya tidak memberikan persepsi tapi memberikan fakta.
Bahwa grupnya adalah grup namanya Front Pembela IPHRS. Rekan-rekan bisa simpulkan sendiri.
Dan bisa ditegaskan lagi bahwa mereka empat orang ini anggota FPI, Dan?
Kalau dari keterangan mereka, ya masuk bagian dari organisasi.